Akibat cuaca ekstrim yang kembali terjadi sepekan ini.
Dua desa dari dua kecamatan di Bone, Sulawesi Selatan dihantam angin puting beliung.
Puluhan rumah mengalami kerusakan.
Sebuah sekolah di Kecamatan Pulang Palakapun ikut terkena amukan puting beliung.
Yang terjadi Jumat malam sekitar pukul 21.30 waktu Indonesia Tengah.
Akibatnya, sebuah kelas terpaksa dikosongkan karena atapnya rusak.
Di lokasi berbeda, tepatnya di Desa Cinong, Kecamatan Barebo,
Sedikitnya 3 rumah mengalami kerusakan parah.
Kerusakan terparah terjadi pada sebuah rumah yang bagian belakangnya hilang.
Lantaran tertimpa pohon yang tumbang.
Beruntung tidak ada korban jiwa akibat insiden ini.